Banyaknya event di kawasan lereng Ijen Bondowoso, baik berskala nasional maupun internasional,
Membuat kedatangan wisatawan terus meningkat.
Tahun ini lewat Ijen Festival ketiga, pemerintah daerah Kabupaten Bondowoso menargetkan jumlah kunjungan bisa mencapai 500.000 wisatawan.
Keindahan alam kawasan lereng Gunung Ijen Bondowoso ternyata menjadi magnet utama bagi wisatawan.
Baik domestik maupun mancanegara, untuk datang menikmati keindahan panorama alamnya.
Terbukti pada tahun 2017 lalu, jumlah wisatawan yang datang bisa mencapai 446 ribu.
Ijen Festival tahun ini disimbolkan melalui parade busana sebagai gambaran masing-masing event.
Yang akan digelar Bondowoso selama setahun terakhir.
Mulai dari Jazz The Ijen, Peti Kopi, Funfly, hingga Ijen Trail Running.
Udaranya segar, banyak yang hijau. Walaupun saya belum sempat eksplor Bondowoso terlalu banyak.
Tapi saya tidak sabar untuk malam ini berangkat ke Kawahurung.
Terus akan ke Little Niagara dan ke Bendungan.
Lebih banyak lagi wisatawan.
Pemkab Bondowoso kembali menggelar Ijen Festival 2022.
Targetnya jumlah wisatawan mencapai lebih dari 500 ribu.
Dua objek wisata utama yakni Kawah Ijen dan Kawah Wurung.
Akan terus dipromosikan agar setiap tahun jumlah kunjungan wisatawan meningkat.
Selain itu, juga memunculkan destinasi wisata baru yang ada di sekitar kawasan Gunung Ijen.
Syaiful Kusmandani, Bondowoso.